Penyidik Direktorat Kriminal Khusus Polda Sulawesi Selatan kembali menyita dua unit rumah milik CEO Abu Tours, Hamzah Mamba.
Di sebuah kompleks perumahan di Maros, Sulawesi Selatan, Kamis siang.
Rumah dengan alamat Blok A nomor 9 dan Blok D nomor 12 Perumahan Lagosi.
Langsung dipasangi papan pengumuman penyitaan oleh polisi.
Rumah ini menjadi barang bukti kejahatan pencucian uang yang diduga dilakukan oleh Hamzah Mamba.
Kepada 86 ribu peserta umrohnya.
Setelah pemasangan pengumuman sita di rumah pertama, polisi kemudian melanjutkan penyitaan ke rumah lain.
Hingga kini polisi telah berhasil menyita aset tidak bergerak sebanyak 21 unit.
Masing-masing 17 unit di Sulawesi Selatan, 2 unit di Jakarta, dan 2 unit di Depok, Jawa Barat.
Sementara untuk aset bergerak, polisi menyita 34 unit mobil dan motor di berbagai daerah.
Total nilai aset yang disita baru sekitar
Miliar rupiah dari kerugian peserta umroh yang mencapai 1,4 triliun rupiah. Terus ini baru ada dua ya, kita sita rumah milik daripada CEO Abutur. Kemudian kami beritahu juga sudah ada.
Aset tidak bergerak, abutur yang kami sita, yang berada di Jakarta, Makassar, dan juga di Palembang. Dan ada 34 kendaraan roda 4 yang kami sita juga yang berada di Jakarta, Makassar, dan Palembang juga.
Kemudian ada 33 elektronik milik daripada Hamzah Mamba.
Kemudian beberapa uang dalam bentuk dolar, real.
Ya, ini sudah kita lakukan penyitaan.
Jadi sampai dengan hari ini total aset Abutur ya.
Setelah kita data kembali dan kita hitung ulang, ini hampir 150 miliar.